Kabupaten Siak merupakan salah satu daerah di Provinsi Riau yang menjadi surga durian.
Berbagai jenis durian tumbuh subur di daerah ini.
Salah satu yang paling khas adalah durian tembaga atau oleh penduduk lokal sering disebut durian tembago.
Dari pusat Kabupaten Siak diperlukan waktu 1 jam perjalanan untuk menikmati legitnya daging durian khas Siak di kebun durian di Kecamatan Sungai Apit.
Penjual durian pun berderet di sepanjang jalan.
Tak sabar mencicipi, saya pun mampir ke salah satu kios.
Ini banyak banget ya Mas jenisnya ya. Iya, Kak. Iya. Ada apa aja sih? Ada juga tembaga, mentega juga ada. Tapi yang paling enak untuk disiaknya apa? Tembaga, Kak. Tembaga tuh yang mana? Ya ini, Kak. Oke, yang ini ya. Ya.
Daging durian tembaga umumnya berwarna kuning keemasan.
Berbeda dari durian pada umumnya, durian jenis ini biasanya hanya memiliki satu biji durian di setiap ruasnya.
Mas, ini kan durian tembaga yang aku tahu itu kan biasanya satu ruasnya hanya ada satu biji.
Tapi ini banyak banget nih. Ini apa sebenarnya perbedaannya?
Perbedaannya, Kak, cuma.
Beda bentuk sama beda pokok aja.
Beda pokok tuh maksudnya beda pohonnya.
Ya, beda pohonnya.
Oh gitu. Jadi aku lagi beruntung juga nih ya hari ini ya. Iya.
Durian tembaga khas Siak cukup menjadi primadona.
Daging yang tebal dan lembut membuat durian ini diburu pembeli.
Bedanya yang manis sama besarnya juga agak lain gitu kan daripada yang lain.
Yang paling khasnya yaitu durian tembaga.
Dan dagingnya juga tebal dengan biji yang kecil.
Untuk menikmati durian, pembeli hanya harus membayar 35 hingga 50 ribu per buah.
Bagaimana? Tidak sabar untuk mencicipi legitnya durian khas Siak?
Adia Fitriana, Windri Hawadis, Kabupaten Siak, Riau.